Dua tersangka yang sebelumnya menjadi buronan KPK.
Dalam kasus dugaan suap ekspor benih lobster.
Yaitu Andreau Pribadi Misanta dan Amiril Mukminin.
Telah menyerahkan diri ke KPK pada Kamis siang.
Andreau adalah staf khusus mantan Menteri Kelautan dan Perikanan.
Yang dalam kasus ini juga bertindak sebagai ketua pelaksana.
Tim uji tuntas perizinan usaha budidaya lobster.
Sedangkan Amiril berasal dari pihak swasta.
Yang diduga sebagai perantara dalam kasus ini.
Saat ini kedua tersangka sedang menjalani pemeriksaan.
Setelah itu penyidik akan melakukan upaya paksa penahanan.
Terhadap kedua tersangka.
KPK menyatakan akan melakukan penggeledahan secara menyeluruh.
Di gedung Kementerian Kelautan dan Perikanan dan rumah Edi Prabowo.
Pada 27 November 2020.
Deputi Penindakan KPK Karyoto menyatakan
Kemungkinan munculnya nama tersangka baru begitu besar.
Nanti pada saat pengembangan penyidikan.
Tentunya kami akan menggali informasi yang berupa dokumen data.
Baik dari beberapa transaksi elektronik yang baru kita kembangkan.
Terhadap, karena ini satu pemberi aja polanya seperti ini.
Dan dari rekening yang ada kan jumlahnya melebihi daripada satu pemberi.
Tentunya akan ada pemberi-pemberi lain.
Sementara itu, pasca ditetapkan Edi Prabowo sebagai tersangka oleh KPK.
Kementerian Kelautan dan Perikanan menghentikan sementara ekspor benih lobster.
Hingga batas waktu yang belum ditentukan.
Keputusan tersebut dicantumkan melalui surat edaran tentang penghentian.
Sementara penerbitan surat penetapan waktu pengeluaran atau SPWP.
Bagi benih-benih lobster yang ditandatangani PLT.
Dirjen Perikanan Tangkap Muhammad Zaini.
Eksportir diberikan waktu untuk mengekspor benih lobster terakhir.
Pada hari Jumat 27 November, khusus bagi benih yang telah tersimpan di packing house.
KKP disebut akan mengevaluasi tata pengelolaan benih lobster.
Sesuai dengan Peraturan Menteri Kelautan Perikanan Nomor 12 Tahun 2020.
Tim Liputan CNN Indonesia.